Kakak bentar lagi nikah sama Kak Angeli.
Gak seharusnya kakak deket-deket sama perempuan lain.
Eh, lo juga sadar diri dikit dong.
Udah tahu Kak Rama udah punya orang lain, masih aja dideket-deketin.
Pokoknya gue gak mau tau. Lo harus berhenti deketin Kak Rama.
Erin, cukup. Tolong jaga sikap kamu ya.
Kak Sinta ini lagi sakit. Tolong kamu hargai dia dan jaga bicara kamu.
Kalau saja aku masih punya kekuatan, sudah kubunuh kamu, Erin.
Udah, Rama.
Gak apa-apa kok.

Kulit telur ular siluman itu.
Ada di kamar Dewi.
Aku harus mendapatkannya.
Kulit telurnya ke mana ya?
Kok gak ada sih?
Kulit telur Dewi, Pak.
Kok nggak ada?
Kulit telur Dewi hilang, Pak.
Sekarang sudah tidak akan ada yang tahu.
Identitas Dewi yang sebenarnya.
Aku
Karena kekuatanku hilang.
Aku jadi gak bisa cepat sembuh.
Tapi muka kamu pucat banget.
Aku antar kamu ke rumah sakit ya.
Kalau aku ke rumah sakit.
Rama pasti akan melihat lukaku yang penuh sisik ular.
Gak usah lah, Ma, gak apa-apa.
Udah kamu berangkat ke kantor aja ya.
Aku antar ke rumah sakit dulu ya.
Kesehatan kamu jauh lebih penting.
Gak bisa banget jaga perasaan Kak Angeli.
Kakak bentar lagi nikah sama Kak Angeli.
Gak seharusnya kakak deket-deket sama perempuan lain.
Sadar diri dikit dong.
Udah tahu Kak Rama udah punya orang lain.
Masih aja dideket-deketin.
pokoknya gue gak mau tau
Lo harus berhenti deketin Kak Rama.
Tolong jaga sikap kamu ya.
Tolong kamu hargai dia.
Kalau saja aku masih punya kekuatan.
Sudah kubunuh kamu, Erin.
Aku gak apa-apa kok.
Gak usah sok cari muka lo.
Cari muka mulu bisanya.
Gue gak mau lo tinggal di rumah ini.
Nih, gue mau lo pergi dari rumah.
Gue gak mau liat muka lo di sini lagi ya.
Sinta lagi sakit, Erik, cukup.
Muak gue liat muka lo di sini.
Beresin ya, secepatnya.
Udah, udah.
Kakak bilang cukup, cukup.
Rama apaan sih? Dia gak punya hak apa pun tinggal di rumah ini.
Sekarang kamu keluar, keluar. Enggak bisa. Enggak bisa sampai mukanya.

gue tau lo cuma ngegodain kak rama kan di sana
Dasar perusak hubungan orang.
Cukup! Cukup! Cukup!
Kakak bilang cukup, cukup.
Kak, kakak jaga dong perasaan Kak Angeli.
Kamu gak usah ikut campur urusan kakak.
Urus diri kamu sendiri.
Aku cuma mau melindungi keluarga kita, Kak.
Kakak bisa lindungi keluarga ini.
kamu anak kecil tau apa
Sejak Sinta ada di rumah ini.
Jadi banyak keributan.
Belum lagi Angel yang selalu tersakiti.
Aku harus melakukan sesuatu.
Pokoknya nih semenjak ada Non Sinta di sini tuh rumah tuh nggak tenang.
Dek-deketin Den Rama terus.
Udah tau Den Rafa itu punyanya Non Anjeli.
Masih dideketin aja kayak nggak ada laki-laki lain.
Kamu tuh ngapain sih?
Dari luar masuk ke dalam kesambat.
Ya, ngomel-ngomel sendiri.
Bukan, aku tuh kesel sama Non Sinta, kesel.
Ngerti ora kesel.
Den Rama ketemu sama Non Sinta.
Kamu tuh kalau mimpi tuh jangan ketinggian.
Nanti kalau mimpi ketinggian jatuh.
Glepek glepek.
Belur mau kamu?
kesel kan ketemu sama non angeli
jangan disana kerja
Ya. Sana, sana, sana kerja. Saya rasa.
Jumlah ini akan cukup.
Untuk kamu bisa bertahan di luaran.
Tanpa mengganggu anak saya.
Tolong biarkan Rama bahagia dengan Angeli.
Maksud tante apa ya?
Saya mau kamu keluar dari rumah ini dengan baik-baik.
Dan saya berharap.
Kamu tidak lagi berhubungan dengan Rama.
Tante juga tahu sendiri kan yang menginginkan saya untuk di sini itu adalah Rama, Tante.
Bukan saya yang mau di sini.
Takut saya diserang dengan siluman ular.
Tapi kamu juga harus tahu.
Sebentar lagi Rama dan Angeli akan menikah.
Lagi pula siluman ular itu sudah kalah dengan siluman ular dari Pak Nagraj yang melindungi rumah ini.
Tante yakin kamu gak akan kenapa-napa.
Ternyata benar siluman ular itu peliharaan Nagraj.
Gak apa-apa, Tante.
Saya akan pergi dari sini.
Tante terlalu baik kalau tante kasih uang ini sama saya.
Tapi ini untuk kamu.
Makasih, Tante.
Semoga kalian semua bahagia ya.
Ingat, Ningsih, walaupun aku pergi, aku tidak akan berhenti menghancurkan kalian.
Akhirnya, minggat juga lo dari rumah gue.
Oh, jadi ini akal-akalan kalian berdua?
Iya dong, jelas.